Perhiasan aku!
Bu, tenang, Bu, tenang.
Iya. Kamu yang ambil perhiasan aku! Hah? Lorong. Dok.
Juta buat kamu.
Ah, ya ampun, Mas.
Ya ampun, banyak banget, Mas.
Dari sumbangan sekolahnya Devi.
Yaudah, aku mau pergi dulu.
Aku harus kerja dulu.
Dengan uang ini aku bisa beli cincin lagi.
Eh, cepat.
kamu tau guer
Bu Roro udah sadar.
Kamu yang ambil perhiasan aku ya? Hah?
Balikin perhiasan aku!
Iya. Kamu yang ambil perhiasan aku! Hah?
Roro. Dok. Balikin!
Kamu
Kamu ambil perhiasan aku kan?
Yang ambil kalung aku. Ayo balikin.
Balikin. Balikin.
senang banget sih
Aduh, ke mana aja sih Kalung?
Dia jadi gila.
Terus ngambil suami orang.
Jadi gila dia tuh.
Kalian pasti yang ngambil perhiasan saya.
Kamu harus pasung ya.
kamu harus dipasung
Kamu harus dipasung.
Udah pasung aja.
Cang, mana larinya, Cang?
Ada gue lihat dari tadi di sini nih larinya.
Arah sini bener, udah kita bener-bener kemari larinya nih.
Susahnya orang gila.
Lama banget sih.
Apaan sih lu?
Apaan sih lu?
Kamu yang ngambil perhiasan aku ya? Eh.
Minggir!
kamu kembalikan dulu perhiasan aku
Kain kafan sudah kita gelar.
Ini bagaimanapun juga.
Pak Baron ini harus kita kafani.
Izinkan saya bersama Ucup untuk memasangkan kain kafan suami saya.
Cukupkan kain kafan ini untuk suami hamba.
Tolong ampunilah segala dosa Om Baron.
Dan cukupilah kain kafannya.
Cukupkan kain kafan ini untuk suami hamba.
Jenazahnya berat sekali.
Kan jenazahnya bengkak, Pak.
Tambah aja orangnya, Pak Ustadz. Wah, Pak.
Pak, tolong Pak, dibantu Pak.
Ayo Pak, semua Pak.
Kita naikkan ke kereta dorong ya.
Pak, tahan, Pak, ya. Tahan matanya, Pak. Keren banget, Pak. Nah.
Pak Ustadz, bagaimana ini?
Tutup kerandanya terbang, Pak Ustadz.
Kita tetap jalan, ya. Iringi dengan tahlil tadi.
Kuat, kuat ya. Biarkan tutup keranda itu.
Yang penting jenazah masih tertutup kain.
Gerobaknya macet, Pak Ustadz. Nggak bisa jalan lagi, Pak Ustadz.
Kalau begitu kita mencari mobil bak terbuka, ya.
Ini harus segera dimakamkan.
Pak Ustadz, maafin kami, Pak Ustadz.
Gara-gara jenazah suami saya.
Semua jadi repot.
Tidak apa-apa, Bu.
Mudah-mudahan ini bisa jadi pelajaran buat kita semua.
Ya, Bapak-bapak ya.
Mbak Ujang, cari mobil bak terbuka di sana.
Astagfirullah.
Bu Devi banyak berdoa.
Istighfar, banyak istighfar.
Mintakan ampunan buat suamimu, ya.
Kita tetap berprasangka baik ya.
Kalian pasti lagi ngubur harta aku ya?
Ini perhiasan aku pasti ada di sini.

Ini. Aduh.
Terus. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Lepas. Ayo. Lepas, Lepas, balikin.
Udah.
Mari kita doakan almarhum.
Ya Allah, ampuni dia ya Allah.
Habis.
Ya Allah, beri keteguhan untuknya, ya Allah.